Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika sudah memprediksi ya bahwa hari ini juga akan terjadi turun hujan serta kilat yang akan terjadi di beberapa daerah di bagian barat dan juga Indonesia Tengah.
Benar, dan di sini hujan ini akan terjadi intensitasnya rendah hingga sedang terjadi pada pilkada serentak hari ini hingga nanti akhir bulan Juni 2000.
Ya, tapi diharapkan tidak akan menyurutkan semangat warga ya untuk tetap memilih di TPS-TPS terdekat.
Benar sekali. Dan yang selalu menarik perhatian pada saat pilkada atau pemilu presiden adalah pasti adanya TPS-TPS unik yang tersebar di Indonesia.
Untuk itu guna menarik perhatian dari warga untuk memberikan hak suaranya.
Ini pemerintah Kota Bandung menggelar lomba membuat tempat pemungutan suara atau TPS unik di Kota Bandung.
Lomba tempat pemungutan suara TPS unik ini digelar di 151 kelurahan di Kota Bandung.
Seluruh panitia pemungutan suara di setiap TPS dapat menghias TPS-nya seunik mungkin.
Dan berbagai macam tema, baik bertema kebudayaan, modern maupun tema Piala Dunia yang saat ini sedang berlangsung.
Mengajak partisipasi warga tinggi, maka ada hadiah untuk TPS yang partisipasinya tertinggi.
Kita juga ingin mengajak warga untuk merias dan mendekorasi TPS, maka ada perlombaan TPS terkreatif, terunik ya, supaya bergembira.
Dan TPS aksesibilitas, aksesibel, sehingga yang disabilitas juga bisa melakukan hak politiknya.
Nah, mudah-mudahan besok juga kita targetkan golputnya rendah, dulu 60,47%, mudah-mudahan besok bisa di atas 70%. Dan kepada
Kota Bandung akan menggelar pesta demokrasi pemilihan kepala daerah serentak pemilihan wali kota Bandung dan gubernur Jawa Barat hari ini.
TPS tersebar di 151 kelurahan dengan jumlah 4.419 TPS.
Pemkot Bandung telah menyebarkan surat edaran kepada seluruh perusahaan untuk meliburkan pegawainya pada tanggal 27 Juni.
Selain itu juga, Pemkot Bandung mengimbau para perusahaan kuliner dan hiburan untuk memberikan potongan harga kepada warga yang telah mencoblos.